Informasi berikutnya, Front Pembela Islam dan sejumlah ormas yang tergabung dalam Aliansi Nasional Anti Komunis Rabu siang.
Menggelar unjuk rasa di depan gedung MPR DPR RI.
Mereka menuntut agar pemerintah dan DPR RI mencabut pembahasan Undang-Undang Haluan Ideologi Pancasila yang dinilai berbau komunisme.
Dalam orasinya, para pengunjuk rasa menuntut agar partai politik yang mendukung rancangan undang-undang haluan ideologi Pancasila.
Selama berunjuk rasa, koordinator aksi meminta para pengunjuk rasa untuk tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Dengan menggunakan masker dan menjaga jarak.
Usai orasi, beberapa orang perwakilan pengunjuk rasa diterima masuk untuk bertemu pimpinan MPR DPR.
Akibat unjuk rasa, di jalan di depan gedung MPR DPR macet.
Kendaraan pun diarahkan untuk masuk ke jalur busway.